Di Masjid Sunda Kelapa, Jakarta Pusat.
Ibadah sholat Jumat berjamaah masih berlangsung.
Jelang diberlakukannya kembali PSBB total.
Pada Senin 14 September mendatang.
Aktivitas ini berlangsung dengan menerapkan protokol kesehatan.
Lewat pengeras suara, Khotib juga mengumumkan.
Bahwa Masjid Sunda Kelapa akan ditutup selama 14 hari.
Mulai Senin saat PSBB diberlakukan.
Seperti halnya Masjid Sunda Kelapa.
Ibadah salat Jumat di Masjid Cut Mutia kali ini.
Juga akan menjadi yang terakhir.
Setidaknya sampai 2 pekan ke depan.
Sesuai instruksi Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan,
Masjid tidak boleh beroperasi.
Selama pembatasan sosial berskala besar berlangsung.
Pemerintah setempat menghimbau.
Supaya masjid-masjid raya yang ada di jalan raya.
Yang jamaahnya itu tidak terdeteksi.
Itu ditutup sementara.
Masjid Istiqlal juga akan ditutup.
Kembali PSBB total di
Imam Besar Masjid Istiqlal mengingatkan.
Bagi masjid yang masih dibuka.
Untuk menerapkan protokol kesehatan.
Dengan mengenakan masker.
Menjaga jarak, dan mencuci tangan.
Salat Jumat itu kan ada di masjid lokal-lokal kita.
Ya, yang tadi dimaksudkan Pak Gubernur itu.
Masjid yang masjid raya, masjid besar itu ya.
Itu betul-betul terutama di daerah-daerah.
Yang zona merah apalagi hitam ya kan.
Disarankan sholatnya di musola, di masjid dekat rumahnya.
Yang sudah terdeteksi siapa di sana kan.
Selama penerapan kembali PSBB total pada Senin depan,
Pemprov DKI Jakarta akan memberi penyesuaian.
Terhadap tempat ibadah bagi warga ibu kota.
Untuk ibadah salat Jumat,
Hanya boleh dilakukan di masjid-masjid kecil.
Salah satu masjid yang masih diperbolehkan buka.
Adalah Masjid Jami Baitur Rohim.
Yang berada di Rusun Bidara Cina.
Jemaah di masjid tersebut.
Hanya diperuntukkan warga rusun saja.
Warga rusun menutup dua akses pintu masuk.
Warga dari luar.
Sementara untuk warga rusun,
Tetap memperhatikan protokol kesehatan.
Dengan melakukan 3M di dalam masjid.
Tim Liputan CNN Indonesia.